Siapa sih yang gak gemes lihat buah anggur yang bergelantungan di pohon seperti ini?
Padahal buah-buah ini masih terlalu hijau, masih jauh dari ukuran matang.
Namun karena selama ini yang dilihat cuma buah anggur dalam kemasan,
Ya, jadilah ladang milik Sunardi ini diserbu pengunjung, sekedar untuk bersuah foto.
Mereka yang datang demi melepaskan penasaran setelah melihat postingan di media sosial.
Saking gemasnya, tidak sedikit pengunjung yang memetik dan mencicipi buahnya. Gerem gitu, maksudnya seneng, ya pengen metik aja semuanya gitu. Kalau kakak gimana? Ini karena baru pertama kali saya kemari melihatnya kayak gini, jadi dalam pikirannya wah bisa ada memang yang dibuat.
Seperti ini gitu kan, karena ini jenis anggur yang seperti teman saya bilang beda gitu, kok bisa ada yang seperti ini. Seneng, seneng sih rasanya kan bisa ada tumbuh yang kayak gini gitu, walaupun masih yang segini, tapi mudah-mudahan ini bisa jadi besar ya gitu.
Ladang ini berada di Desa Sidourip, Kecamatan Beringin.
Hanya 1 kilometer dari dinding pembatas sisi barat Bandara Kuala Namu.
Pemiliknya Sunardi awalnya tidak berencana menjadikannya sebagai tempat wisata.
Tak disangka sebuah postingan temannya di media sosial beberapa hari lalu.
Malah bikin ladang berisi 200 batang pohon anggur ini viral.
Depannya itu di daerah kita itu bisa berkembang pohon anggur yang tapi yang jenis impor.
Kalau awalnya dulu kan, kalau dibilang kan anggur itu asam, asam, asam gitu.
Ya, ternyata itu anggur lokal yang artinya untuk sekarang ini untuk kita buat batang bawahan gitu.
Rupanya itu memang di zamannya dulu, itu anggur itu memang untuk wine rupanya.
Jadi kita setelah mengenal anggur impor, jadi kita tahu dari teman tadi, jadi kita terus kembangkan terus.
Jadi seperti ini.
Bibit yang ditanamnya di sini.
Ia beli dari sahabatnya di Bali.
Dari 200 batang yang ditanam Juni lalu, 20 pohon di antaranya sudah berbuah.
Ada jenis Julian, Gosef, Harold, dan Jupiter.
Tapi menurutnya yang berkembang dan berbuah dengan baik adalah varietas Julian.
Anggur yang aslinya dari Ukraina.
Hingga saat ini Sunardi belum berniat mengenakan kutipan tiket masuk kepada yang datang.
Namun ia menempatkan satu kotak bertuliskan uang kebersihan di depan pintu masuk.
Beberapa pengunjung tampak memasukkan lembaran uang.
Rp2.000 dalam kotak ini. Ayat Sudrajat Hasibuan, Deli Serda,